Belum dikocok. Nenek pulang dulu ya. Kamu jadi anak baik ya di sini. Hormat sama pengajar di sini.
Ustadz ya. Nenek pulang dulu, nanti juga nenek balik lagi ya.
Ustadz, Ustadz kenapa sedih begitu sih?
Kelilipan, kelilipan. Oh, kelilipan.
Nenek jangan lupa sama Sobri ya. Iya.
Pak Ustadz, nenek titip Obi ya.
Nenek pulang dulu ya, anak-anak.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Aduh, Nek, maaf, Nek. Mobilnya mogok. Hah? Harus didorong dulu.
Ada sedikit pengumuman untuk seluruh anak santri di pesantren Kunanta ini.
Alhamdulillah kita mendapatkan undangan dari kampung sebelah kita bahwa besok kita akan diundang untuk pengajian bulanan.
Nah, berdasarkan kesepakatan bersama para ustadz, kami akan mengajak para santri yang hafalannya banyak.
Terutama hafalan surat-surat pendek. Insya Allah nanti yang akan kita ajak.
Obi harus jadi santri yang baik ya di sini.
Jadi anak kebanggaan mama dan papa, cucu kebanggaan kakek dan nenek. Stop.
Sobri, kamu hafal surat apa aja?
Saya hafal surat Al-Ikhlas sama Al-Kautsar.
Ya Allah, itu mau pelajaran anak TK, anak bocil. PAUD juga udah hafal kali Al-Ikhlas.
Aduh, kamu gak usah sombong. Aku juga bisa. Mau sebutin, sebutin. Mau surat apa?
Gak usah berantem, kalian berantem mulu, berantem mulu, berantem mulu.
Bu.
Kan Pak Ustadz udah bilang ke kita, sesama muslim itu adalah saudara. Jadi gak boleh berantem.
Kalau berantem nanti berdosa, betul?
Tuh dengerin.
Dibawa-bawa.
Karena itu Sobri tadi hafal surat-surat pendek. Coba Ustadz pingin dengar kamu baca surat Al-Ikhlas.
Dengerin ya semuanya ya.
Sudah didengar semuanya ya?
Nih untuk Sobri.
Perhatikan, kalau ingin bagus, satu yang diperhatikan panjang pendeknya.
Dari sisi makhrajnya.
Ketika nyebut Allah, wallah, lam lam jalalah namanya.
Tafkhim atau tebal.
Kemudian menyebut qalqalah.
Jadi ada pantulannya.
Yang ketiga, jangan tergesa-gesa.
Kalau bisa dengan irama yang
Bagus sehingga menambah.
Keindahan Al-Quran. Fahim dong?
Nah, betul itu apa yang dikatakan sama Ustadz Muhtar ya.
Jadi kalian semua harus.
Lebih teliti lagi dalam membaca.
Al-Quran ya. Karena kalau
Satu huruf saja kalian baca.
Panjang pendeknya itu berbeda.
Itu bisa beda pula artinya.
Atau begini aja.
Untuk yang besok mau ikut pengajian.
Nanti kita akan mengadakan tes dulu.
Jadi nanti untuk yang akan mewakili.
Pondok Pesantren Kunanta.
Itu harus benar bacaannya.
Panjang pendeknya, terutama untuk surat-surat pendek.
Seperti yang dikatakan Ustadz Muhtar tadi.
Sekalian saya mau ngucapin terima kasih.
Udah jagain si Udin.
Kerjaan saya di dapur sampai kelar.
Kenapa nggak tidur di sini aja?
Biarkan saja lah tidur di sini bareng kami.
Takut ngerepotin doang si Udin, takut nangis di malam-malam.
Kan nanti ganti-gantian yang jaga nih.
Nanti kan kami juga bisa ganti-gantian menjaganya.
Jadi kayak meronda begitu Mpok Siti.
Semua di sini pada baik.
Baik banget hatinya.
Positi ngerasa kayak banyak banget saudara.
Tapi ya Allah, biarin dah si Udin sama Positi aja.
Takut ngerepotin doang.
Kalian kan besok pada mau belajar.
Yuk, Udin, ini sayang. Sayang.
Itu mah bukan ponakan namanya.
Emang kata emaknya lagi pergi.
Lagi ada urusan dititipin di sini begitu, Pak De.
Eh, si Siti, jagain ponakan.
Lah, jagain ayam aja lepas, gimana jagain
Pak Satpam nih ngapain menclok di sini?
Ono gerbang siapa yang jagain?
Tenang, tenang aja, Pok.
Gerbang saya udah gembok.
Ruangan sudah kunci-kunciin.
Si Gibert di belakang pakai nanya lagi.
Ya mumpung ada.
Si Udin mau nyusu.
Ya kalau si Udin udah kagak bisa diem banget ini Pak Salam tolongin apa? Ya bikinin susu. Sini sini. Aduh, duduk Kagak di mana-mana.
Lagi.
Susunya 3 sendok, airnya sekobak, gimana sih?
Lupa belum dikocok.
Mana?
Ini ngapa muka? Ini masa nggak disetim.
Orang.
Muka orang disetim. Maaf.
Mesti dikocok dulu.
Kenapa sih nutup mulut aku?
Sobri, kalau ngafalin itu jangan kenceng-kenceng, jadi berisik.
Emang kenapa kamu gak suka? Lagian kalau aku pelan-pelan juga nggak bakal masuk otak gitu.
Aku mau kalian keluar. Kalau mau ke mana kali sini aja.
Ya, gara-gara kamu ini.
Kenapa emang kamu gak suka juga?
Naik kereta bayi.
Ya Allah ya Robi, ya Allah ya Robi, apaan tuh?
Kalau kamu mau negur orang di jalan itu pakai salam.
Assalamualaikum gitu. Coba.
Ustadz yang jawab.
Eh, kamu dari mana? Hah?
Tebak dong, tebak, tebak.
Ya. Aku di mana? Eh.
Dari kamar santriwan.
Wah, mendapatkan 200.000 rupiah.
Gak usah kuis kuisan, beli permen aja ngutang di warung lilis.
Lukman, kamu tolong anterin ini nih ya.
Ini baru diantar tadi sama kurir buat Ade Udin.
Kamu anterin ke positi di dapur.
Sekarang Ustadz tanya nih sama kamu.
Kamu tahu nggak dapur di mana?
Kamu kan pelupa.
Wah, pasti dong.
Kalau nggak tahu namanya sungguh.
Coba di dapur.
Nyampe ke ruang guru.
Dapur itu dari sini.
Baru belok kanan.
Nanya lagi ya dapur lah.
Jangan garuk-garuk mulu.
Malam ini syahdu sekali.
Kereta bayi sudah diantarkan ke positif.
Anak anak gak ada keributan.
Pesantren aman tentram.
Hayalan saya terlalu tinggi.